Saudara, meski kalah melawan Uzbekistan, Presiden Jokowi optimistis Timnas U23 Indonesia bisa lolos ke Olimpiade Paris.
Menurut Jokowi, timnas U23 Indonesia sudah berusaha keras melawan Uzbekistan.
Namun setiap pertandingan selalu ada yang kalah dan menang.
Meski demikian, Jokowi optimistis Timnas U23 masih bisa mendapatkan tiket ke Olimpiade Paris.
Dari laga tersisa memperebutkan posisi ketiga maupun playoff.
Pertandingan itu pasti ada menang, ada kalah.
Dan kalau ya kita harapkan bisa masuk, kalau enggak masih ada pertemuan lagi nanti.